Pasca penangkapan Kepala Lapas Sukamiskin Wahid Husin, rumah mewah milik Wahid di kawasan Bojong Soang, Kabupaten Bandung, Jawa Barat,
Tampak sepi tidak berpenghuni pada Senin pagi.
Rumah berwarna kuning dan merah berlantai dua ini digembok di bagian pagar depannya.
Lampu-lampu di depan rumah Wahid juga menyala layaknya rumah-rumah yang ditinggalkan oleh pemiliknya.
Di kawasan ini tampak hanya rumah milik Wahid Hussein yang mencolok karena berukuran cukup besar.
Menurut tetangga setempat, Wahid merupakan sosok yang baik dan sering bersosialisasi dengan tetangga.
Warga mengaku terakhir kali melihat Wahid pada Sabtu minggu lalu dan baru mengetahui Wahid ditangkap dari pemberitaan media massa.